Pada di sini juga, jadi bisa gantian nemenin Al. Ya udah gini aja, mendingan kamu pulang, istirahat.
Dan malamnya kamu jemput aku buat dinner. Kamu yakin? Kamu mau dengarkan alasan aku?
Sini. Ada apa sih Ayang Kiki? Ya ilah. Orang itu kalau baru datang tuh ngucapin salam, bukannya.
Malah nerocos aja mulut los kayak jalan tol. Gimana sih? Apanan Uya cuma nanya, enggak nyerocos itu mah enggak. Tapi sih.
You ya. Terima kasih sekali, Randy. Thank you. Ya, sama-sama. Permisi.
Saya mau menginformasikan pasien sedang beristirahat.
Saat ini, tadi beliau sempat mengalami histeris, mungkin karena trauma.
Tetapi jika keluarga ingin melihat dan mendampingi di dalam, silahkan. Mungkin hanya
Satu persatu dulu yang boleh masuk. Dan mohon dibiarkan jika pasien sedang tertidur. Saya.
Permisi. Thank you, Suster. Makasih. Din, ayo. Sayang, yuk.
Duluan. Kamu aja, Din. Go. Go. Go. Din. Go. Bismillah ya nak ya. Bismillah ya nak ya.
Ki, ini kok Bu Bos belum ngabarin kita ya?
Kalau kita telepon, kita tanya-tanya, takut ngeganggu.
Gue. Kiki juga, Mbak. Aduh, gimana ya perasaan pergi tuh kayak mules-mules orang lahiran tuh kayak.
Gini kali ya kalau mau lahiran ya? Kayak pernah lahiran aja lu ah. Ya kalau enggak kayak berasa diapelin pacar.
Pertama kali itu kan rasanya kan kayak ketar-ketir, gemerinding gitu. Gimana sih, Mbak, kalau nungguin? Aduh.
Udah nyampe mana ya? Nanti dia dandannya ganteng apa enggak? Nanti aku cantik gitu. Emang pacar udah punya lo. Udah deh ah.
Mbak Mirna dulu kalau mau lahiran mulusnya kayak gimana sih, kayak gitu kan?
Ngeden. Kalau gimana sih? Ya gitu kan, sakit kan.
Pasti kan? Bisa diem gak?
Aduh, kok lari-larian? Aduh, kamu udah sehat, udah enakan badannya.
Kok sepi? Pada ke mana, Sus?
Kan Dede Askara lagi bobok sayang.
Mama, mama, mama lagi pergi keluar dulu sebentar.
Sama Opa Surya sama Oma Sarah.
Bukannya mama lagi sakit.
Iya, cuma kan tadi Incus kan udah bilang kalau keluarnya sama Oma, sama Opa.
Jadi mama tenang aja, udah ada yang jagain sayang.
Iya, kalau Rena kan yang jagain di sini ada Miss Kiki, ada Pak Uya, ada Pak Boim, ada Pak Riza, ada Pak Putra. Gitu.
Kamu mendingan gini aja, istirahat di kamar atau enggak mainnya di kamar aja.

Gak usah kayak tadi lari gitu, nanti kamu keburu capek lagi.
Atau kalau enggak, duduk di sini cerita-cerita sama Miss Kiki sama Jess Mirna.
Kenapa ya, Sus? Aku kok selalu mimpi Papa Al dateng?
Ini beneran loh, Miss.
Gitu ya, sayang.
Iya, Papa tuh kayak beneran pulang.
Kenapa ya mimpinya gitu terus?
Atau mungkin gini, Rena kangen sama papa, jadi selalu mimpi tentang Papa Al gitu ya, Miss ya.
Aku kangen banget sama Papa Al.
Ayang Kiki, Mirna, itu berita di TV soal Pak Al beneran itu?
berita apa pak wuyah
berita apa pak wuyah
berita apa pak wuyah
berita apa pak wuyah
Berita apa sih, Sus?
Berita apa, Miss?
Kita ke kamar dulu ya sebentar kita main.
Main apa gitu ya.
Sambil kita cerita-cerita, ayo sayang.
Enggak, aku mau nanya sama kamu.
Kamu benar ke rumah sakit Kurnia?
Jangan bilang kamu masih menyoalkan soal mama aku yang sakit.
Duh, apa aku harus jujur sama Sal ya?
Tapi kalau aku ngomong jujur, timingnya juga nggak pas.
Kalau aku nggak jujur, Sal pasti tambah curiga.
Kenapa aku mau banget ketemu sama Tante Rosa.
Dan kenapa aku ke rumah sakit Kurnia?
Sienna, you still there?
Kok diam aja? Aku dari tadi ngomong loh.
Kamu bisa dengar suaraku kan?
Bisa kok, tadi aku bingung aja mau jawab apa.
Kamu ada waktu nggak buat ngomongin ini?
Kamu juga dari semalam belum istirahat kan?
Ya emang sih aku belum sempat istirahat.
Sekarang udah mulai kerasa capeknya.
Kayaknya bentar lagi aku juga emang mau izin pamit dulu sih.
Soalnya Andin, Tante Sarah, Om Surya udah pada di sini juga.
Jadi bisa gantian nemenin Al.
Ya udah gini aja, mendingan kamu pulang, istirahat.
Dan malamnya kamu jemput aku buat dinner.
Kamu mau dengarkan alasan aku?
Ada apa sih Ayang Kiki?
Ilah. Eh, orang itu kalau baru datang tuh ngucapin salam.
Bukannya malah nerocos aja mulut los kayak jalan tol.
Enggak nyerocos itu mah enggak.
Abisan penasaran banget sama berita di TV.
Uya, Reina itu belum tahu apa-apa.
Jangan sampai denger aneh dulu.
Nanti kalau dia nanya anak-anak itu gimana?
Moga-moga aja Mbak Mirna bisa ngeles kalau Rena nanya.
Uya nggak sengaja.
Iya Ki, soalnya kita penasaran tadi ngeliat berita di TV.
Apalagi saya kan nggak nganter Bu Andin ke rumah sakit.
Saya ikut ke rumah sakit atau enggak?
Pak Riza, jangan-jangan bener kali beritanya.
Soalnya udah rame juga beritanya di media online.
Lu ya? Lah iya ini gua Uya, Boim, Pak Rija, Putra.
Gue cabein mulut lu ya. Gue colok mata lu, gue injek tangan lu.
Udah tahu, Rena belum tahu.
Udah buset, Mir.
Bu Andin sama Bu Rosa untuk gak kasih tau Rena terlebih dahulu.
Karena kalau sampai Rena tahu.
Pasti Rena akan ngerengek mau ikut.
Bukan gitu, Mir?
Ya itu dia.
Udah deh, sekarang ini mungkin emang lagi pada penasaran lu pada kan.
Sekarang kita nunggu kabar aja dari Bu Bos, oke?
Jangan sampai Rena tahu.
Karena kalau Rena tahu nanti dia berharap kan kasian.
Begitu juga gua, Mir, yang udah ngarep sama yang Kiki.
Ini.
Mir, Mirna.
Obat tetes mata yang saya kasih masih dipakai kan?
Soalnya saya takut matanya lelah.
Saya juga sering pakai kok.
Karena kan sekarang kita jagain Rena di sekolah.
Jadi saya takut matanya kering atau iritasi.
Ya saya khawatir sih itu aja.
Masuk yuk. Robot kalau khawatir.
Gitu ya.
Kok rasanya gini amat?
Apa gue jadi deg-degan mulu?
Gimana sih perasaannya kalau diperhatiin sama kekasih yang tampangnya kaku?
Kelakuan kayak robot.
Apa yang mau diceritain sih? Kagak ada yang mau diceritain.
Gue emang kagak kegeeran kayak lo no.
Sama Masal sama Pak Randy.
Gak tau ujung-ujungnya dapet Uya.